Lapangan bola ini bukan berada di kota besar atau di luar negeri ya.
Inilah lapangan bola kebanggaan warga desa Purwodadi.
Kecamatan Sragi, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Menggunakan jenis rumput Zosia sp.
Lapangan bola ini bagaikan hamparan karpet hijau bersulam.
Lapangan bola Purwodadi dibangun dengan penuh perjuangan.
Sekitar 2 tahun terakhir, dana desa difokuskan untuk penanganan COVID-19.
Namun keinginan menggebu untuk memiliki lapangan bola membuat warga desa pantang menyerah.
Dengan modal nekat, mereka menjalin kerjasama dengan sebuah perusahaan.
Dan mendapat suntikan dana investasi senilai 5,5 miliar rupiah.
Dana ini digunakan untuk membangun dua lapangan bola berikut sarana penunjangnya di Desa Purwodadi.
Walaupun belum bisa digunakan dengan maksimal, setidaknya warga desa kini telah bisa mewujudkan mimpinya.
Memiliki lapangan bola layaknya yang dilihat di layar kaca.
Desa Purwodadi ya, pada umumnya itu gemar berolahraga khususnya sepak bola.
Terus melihat sarana lapangan desa yang kurang bagus.
Akhirnya di situ muncul keprihatinan dari pemuda.
Kira-kira bagus lah.
Nilai investasi secara keseluruhan sampai 5,5 M.
Itu berupa apa aja, Pak?
Mungkin Pak bisa dijelaskan. Berupa dua unit lapangan. Secara keseluruhan lahan yang disediakan oleh pemerintah Desa Purwodadi 30.000 meter persegi.
Melalui pusat olahraga yang mumpuni, warga berharap kelak akan muncul pesepak bola yang handal dari Desa Purwodadi.
Roby Bernadi, Pekalongan, Jawa Tengah.